Anak-anak sudah diurus sekolahnya?
Kapan mulai masuk sekolah?
Mobil nggak dipakai buat di Bandung aja.
Buat nganterin Kiara ke sekolah baru.
Si Maung udah terlalu lama tidur di kandang.
Dia harus keluar, jalan-jalan.
Biar nggak mati jadi besi tua.
Saya masuk ya, Kang.
Ke rumah Akang.
Mau ke mana, Kang?
Mau menikmati macetnya kota Bandung.
Ujang jabatannya manajer parut singkong.
Merangkap manajer marketing.
Sejak kapan, Kang?
Sejak hari ini.
Ini Titin, karyawan baru.
Jabatannya manajer keuangan.
Mak, ini karyawan baru namanya Titin.
Tin, ini emak mertua saya.
Saya nggak dikenalin.
Maaf, Bos, saya terlambat.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Si Kemot belum datang.
Udah ditelepon, Bos?
Kalau saya telepon, pasti dia bilang ada urusan keluarga.
Saya curiga dia ketemu Jamal.
Kita bergerak pakai otak itu bagus.
Bergerak pakai otot itu bisa lebih efektif.
Semua gerakan kamu gagal.
Dia nggak nyuruh nyari siapa yang nyikat Cecep.
Akang mau ke mana?
Ke rumah keluarga Kang Bahar.
Mau berangkat, Kang?
Kamu mah basa-basi pisan.
Udah tahu masih nanya.
Hati-hati di jalan.
Harusnya kamu di terminal.
Ada urusan pribadi.
Bukan urusan keluarga.
Bukan urusan kamu.
Akang mau di sini dulu.
Mau lihat si Maung.
Aja di rumah sendiri.
Kalau mau minum ambil sendiri di dapur.
Kalau waktunya makan siang.
Kalau mau makan seadanya.
Makan aja di sini.
Nggak usah pulang dulu.
Atau ke warung.
Ambil sendiri di dapur.
taruh di meja
Taruh di meja.
Mudah mudahan kamu betah.
Papih seperti hidup lagi.
Berdiri di sini.
Nengok ke Akang. Gerakannya pelan. Matanya menutup pelan. Terus terbuka lagi pelan.
Jamal ada di Braga.
Enggak.
Tapi tadi saya lihatnya bukan waktu sama Jamal.
Tapi waktu saya baru sampai, tahu-tahu dia udah di dekat saya.
Berarti dia tahu kamu nyari dia.
Saya kurang James Bond.
Minum.
Aku.
yang pertama gue kasih
segera ibu suatu lagu sebaliknya
nanti aku akan berbicarakan untuk uston sc profite itu juga
Kinasih juga.
Kalau mau tahu.
Kenapa duduk di sini?
Karena di sini ada tempat duduk.
Ini kan bukan tempat umum.
Kang Idris mau ketemu Kang.
nah kita menemukan kang man
Thank you.
karena kita harus kembali ke rumah
Kasih tahu muslihat.
Ditunggu Idris di tempat yang dia tahu.
Kapan Teteh ke Jakarta?
Nunggu dijemput Kang Sudirman.
Barusan ada Kang Idris.
Katanya kasih tahu Kang Mus.
Ditunggu di tempat yang dia tahu.
Saya masih di rumah.
Tadi Taslim ngasih tahu ke saya.
Ada Kang Idris.
Sekarang masih di sana?
Dia titip pesen.
Akang ditunggu di tempat yang Akang tahu.
Akang harus pergi.
Terus, terus, terus.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Apa kabar, Mus?
Anak buah kamu.
Mungkin maksud Akang.
Bekas anak buah saya.
Semua baik, Kang.
Akang sudah tahu keadaannya.
Sebelum nanya ke saya.
Sedikit ada kekacauan.
Tapi itu biasa.
Itu tanggung jawab kamu.
Saya sudah pensiun, Kang.
Kekacauan itu peninggalan kamu.
Aku
Saya mau pergi ke Garut.
Sekaligus membersihkan makam Kang Bahar.
Sudah lama sejak terakhir saya ke sana.
Pasti banyak rumput liar yang tumbuh.
Daun-daun yang jatuh.
Itu.
menjauh dari keadaan
kekacauan itu menyebabkan saya
menjauh dari keadaan
kekacauan itu menyebabkan kami
menjauh dari sini
Kamu gak jualan?
Benar kamu gak apa-apa.
Kang Idris itu siapa?
Kamu jangan bohong.
Saya barusan ketemu Kang Idris.
Terus ada apa?
Kelihatannya ada yang Akang pikirin.
Tadi Kang Idris bilang.
Kekacauan yang ada sekarang.
Itu tanggung jawab saya.
Itu peninggalan saya.
Kekacauan di pasar.
Itu semua permainan Jamal.
Orang yang seharusnya.
Sebelum saya pensiun.
Menurut si Kemot.
Kita nggak cukup hanya dengan main otak.
Kita juga harus main otot.
Kamu ada ide?
Gak ada, Bos.
Kang Idris itu orang yang misterius.
Yang bisa ngerti dia cuma Kang Mus.
Saya kecewa sama Diza.
Bukan cuma kecewa sama Dija.
Tapi juga sama Padli.
Otak pengkhianatan di terminal.
Main politik adu domba.
Dia bukan cuma main otak.
Tapi juga main otot.
Fadli mau ngerebut Dija dari saya.
Semua demi kekuasaan.
Dendam.
Dendam si Jamal ke saya.
Dendam si Jamal.

Al.
Pengen dipandang orang.
Seperti Kang Bahar.
Tapi cara.
Semuanya salah.
Dilempar ke tahanan.
Sama Kang Bahar.
Nggak mau peduli.
karena itu bukan urusan bisnis
Karena itu bukan urusan bisnis.
Bukan urusan kerjaan.
Sama Kang Bahar.
Dia mulai bikin perhitungan.
Kenapa nggak
Kamu angkat.
Saya lagi di tempat Kak Ubed biasa jualan.
Tapi Kak Ubednya nggak ada.
Saya telepon juga nggak diangkat.
Jangan galak-galak atuh.
Kamu maunya demi apa?
Teh Kirani lagi nonton TV.
Teh Kinasi lagi pergi ngurus pindahan sekolah anak-anaknya.
Aku lagi duduk, nerima telepon dari kamu.
Teh Kinasi lagi ngurus pindahan sekolah anak-anaknya.
Memangnya Teh Kinasi mau pindah ke Bandung?
Amin udah dapet kerjaan di Jakarta.
Kerja di mana?
Jauh-jauh merantau ke Jakarta cuma jadi supir.
Kerjaan kamu apa?
Lebih bagus dibanding jadi supir.
Kalau ada yang nanya ke kamu, kamu mau jawab jujur?
Mungkin Amin juga nggak bangga kerja jadi supir.
Tapi dia gak malu buat bilang jujur.
Kok jadi panjang?
Oh, kamu mau udahan nelfonnya?
Dijanjikan? Iya, cuma kemarin saya kurang beruntung.
Sehari cuma dapat dompet dua.
Itu juga isinya minim dua-duanya.
Itu semacam ujian buat ketekunan dan kesabaran kita dalam menjalani tugas sebagai seorang copet.
Jangan risau, jangan galau.
Jangan resah, jangan gelisah.
Kelihatannya lagi galau.
Bukan saya yang galau, Ubed.
Kalau saya enggak, cuma mikirin dia aja.
Ubed patah hati.
Udah aku duga dari dulu, akhirnya bakalan kayak gitu.
Karena sudah biasa, itu bisa kita anggap bukan lagi sebagai persoalan.
Lebih cocok kalau kita sebut sebagai dinamika kehidupan.
Menurut aku, Diza yang salah.
Diza kan belum jadi pacarnya Ubed.
Dia mau pergi sama siapa, atau bahkan dia mau pacaran sama siapa pun, itu kan hak Diza.
Kamu belain Diza?
Bukan belain Diza.
Saya cuma berusaha buat objektif.
Objektif atau subjektif itu sebenarnya tidak masalah.
Tinggal bagaimana cara kita menyikapi semua.
Karena itu kita harus memiliki perspektif.
Maaf, Bos, bahasanya bisa lebih sederhana.
Awalnya memang karena Ubed yang suka sama Diza.
Tapi kalau Diza nggak ngasih harapan, harapan yang cuma harapan palsu.
Cuma jadi pemberi harapan palsu, gak akan begini jadinya.
Jadi menurut kamu sebaiknya gimana?
Sebaiknya sekarang saya operasi aja.
Karena kalau cuma ngobrol, kita gak bakal dapat.
Lapar mah udah.
Kenapa jawabnya sambil nyengir?
Kenapa mukanya gitu?
Kayak orang lagi mikir.
Akang lagi makan, bukan lagi main catur.
Kamu ngarep Prita ngajak makan lagi?
Kalau iya kenapa?
Kalau nggak ada masalah, nggak mungkin Akang mikir.
Sampai lagi makan aja Akang mikir.
Iya, Akang lagi ada masalah.
Masalah di terminal, masalah anak buah Akang.
Berarti masalah kerjaan.
Kalau masalahnya masalah kerjaan, jangan dibawa ke rumah.
Sampai diajak Prita, baru kamu mau makan.
Mungkin gak lapar atau dia lagi diet.
Perempuan kan gitu.
Takut gemuk kayak kamu.
Kamu lagi diet?
Kamu security sama seperti saya.
Kita harus dalam keadaan prima, nggak boleh lemas.
Kamu harus makan, sana makan.
Kamu jangan marah-marah terus.
Kalau masakan Nining nggak enak, bilang aja terus terang.
Gak usah bilang ini gara-gara Nining marah-marah.
Kamu mah salah paham aja.
Saya mau makan dulu.
Udah kenyang.
terima kasih n consultation
Marah terus. Udah tuh nih.
Kamu lagi makan?
Kok gak ngajak?
Kirain gak mau makan.
Soalnya kamu lama turunnya.
Banyak yang harus aku kerjain, harus selesai cepet. Ditunggu sama bos.
Kamu gak sabar nunggu?
Sebetulnya saya tadi nungguin kamu.
Udah, nggak usah dibahas.
Bukan marah, lapar.
Harusnya Teteh yang nanya sama kamu.
Tadi ada di dapur.
Di sini aja, Teh.
Kamu lagi ngapain di belakang?
Lagi duduk dengerin lagu Agnes Monica pakai earphone, terus ketiduran.
Sehari, seminggu, sebulan.
Ditanya bukannya ngejawab malah nangis.
Maafin Imas teh.
Imas dimarahin Teh Kinasi.
Barusan Teh Kinasi pulang.
Tapi Imasnya nggak denger.
Duduk di depan dapur.
Masa nggak denger?
Imas lagi dengerin lagunya Agnes Monica.
Terus Imas ketiduran.
Om Ubed kok nggak jualan ya?
Padahal aku lagi pengen banget makan cilok.
Kita cari tukang cilok yang lain aja.
Cilok Om Ubed itu cilok paling enak se-Bandung tahu.
Tapi kan Om Ubednya nggak jualan.
Anak-anak sudah diurus sekolahnya?
Kapan mulai masuk sekolah?
Kamu yakin mobil nggak dipakai buat di Bandung aja?
Akang lebih perlu.
Di sini ada si Maung.
Nggak boros bensinnya?
Kan cuma buat ngantar anak sekolah.
Anggap aja buat manasin si Maung tiap hari.
Itu bukan mobil biasa.
Itu peninggalan Papih.
Seperti aku pindah ke sini buat ngejaga rumah peninggalan papi.
Saya sudah pertimbangkan usulan Kemot.
Selain main otak.
Langsung satu paket kita sikat.
Buat semua ini.
Kita butuh biaya besar.
Dan itu urusan kamu.
Kekacauan yang sekarang terjadi.
Masih akan menjadi.
Kalau produksinya banyak.
Kan bapak kamu uangnya juga bisa banyak.
Karyawannya aja cuma tiga.
Sama satu orang karyawan baru.
Baru masuk kemarin.
Besok nambah lagi.
Terus nanti rumah kamu jadi pabrik.
Sintin gimana kerjanya?
Namanya kita ganti.
Biar lebih gaul.
Suasananya terlalu pedesaan.
Si Entin kerjanya lumayan bagus.
Sama lah kayak Ce Edo.
Baguslah kalau begitu.
Pulang yuk ah.
Kalau sore bapakku suka marah.
Capek kalau dimarahin setiap hari.
Usaha saat ini kurang bagus, Pak Odin.
Jadi saya kurang berani gambling.
Ada telepon, Pak.
Selamat siang, Om.
Besok sibuk nggak?
Bisa ketemuan nggak?
Oke, besok saya hubungi.
Semua acara besok batal.
Saya ada jadwal meeting mendadak.